Aku akan tetap cari kamu.
Aku akan tetap cari kamu, Mas.
Sampai di mana pun aku cari kamu, Mas.
Saya nggak percaya.
Kalau kita nggak bisa.
Melakukan pencarian mandiri.
Orang Basarnas begitu.
Kalau kita melakukan pencarian mandiri untuk Pak Al.
Terus gak ada harapan.
Dengan berat hati, Bu.
Saya pun merasa kecewa, Bu.
Perkataan Mas Anas seperti itu.
Bu Andin, Pak Randy, Pak Randy.
Saya antar pulang, Ibu. Biar saya yang
Papa, Oma, kita main lagi yuk. Aku jadi penjual.
Rena baru juga sampai.
Di rumah opa sama oma.
Opa sama Oma juga harus istirahat.
Capek tadi opa habis nyetir.
Emang Rena gak capek?
Biar sedikit juga tetap aja capek.
Istirahat dulu ya, nanti habis itu baru main.
Kita main lagi ya.
Kenapa ada Panino ya?
Kenapa Nino harus datang saat ada Rena di sini?
Lo mau menghindar dari gue, Sa?
Berarti lo udah siap.
Buat diceraikan sama Nino.
Kuda ya.
Gue udah gak mau berusaha.
Lo.
Kan gue udah pernah bilang, Sa.
Kalau lo menghindar dari gue.
Lo gak mau ketemu sama gue?
Gue akan bongkar semuanya.
Gue mohon jangan lakuin itu ya.
duduk dulu ya
duduk dulu ya
duduk dulu ya
Pasti mau lo, Rick.
Ada masalah penting, Sa.
Ya udah ngomong sekarang, gak usah bertele-tele.
Gue ke sini karena.
karena pengen ketemu sama lo
karena pengen ketemu sama lo
Jangan pernah ngomong kayak gini lagi ya.
Ya, Pa, Ma.
Maksud aku ke sini sebenarnya.
Mau titipin Keisha bentar.

Mama dan papa tiba-tiba mendadak.
Urusan keluar kota.
aku juga mikir kalo siang aku kerja agak susah
Siang aku kerja agak susah.
Nanti aku lagi usaha juga buat.
Apa nggak keberatan mama sama papa?
mama sama papa happy banget pada keisha disini pasti
Cepat gede ya, Dede Keisha.
Biar kita berdua.

Boneka.
Pokoknya seru deh.
apa yang di
Apa yang di.
Rena benar-benar bisa jadi kakak yang baik.
Karena Rena itu kan tumbuh baik.
Di keluarga yang baik.
Nempel sama Rena.
Tapi benar-benar kebetulan banget.

Pas Keisha ke sini ada Rena di.
Jadinya.
jadinya keisha juga keliatan happy main dengan rena
Untuk menjemput Rena.
Andin pasti gak akan suka dengan kedatangan Nino di sini.
Kamu masih di Basarnas?
Udah, Pa, udah.
Pak, kita bisa ketemu nggak, Pak?
Ada yang pengen aku omongin.
Kamu gak usah ke rumah papa.
Nanti biar papa yang ke rumah kamu sekali antar Rena.
Sampai ketemu ntar ya, Pak ya.
Ada yang pengen aku bicarain soalnya.
Aku dan aku butuh papa.
Kita ketemu di rumah kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa bener gak ada harapan lagi?
Untuk aku ketemu sama kamu, Mas.
Apalagi dalam keadaan selamat.
Jadi sekali lagi saya mau.
Mengucapkan terima kasih.
Karena Bu Wanda dengan ketulusan hatinya.
Ya, menolong saya dan Rena.
Nggak ketemu Bu Wanda, apa jadinya Rena?
Dan saya pada waktu itu juga.
Ya, memang itulah yang bikin.
Anak kedua saya.
Sudah tiada dengan cara yang.
Ya mungkin kalau ibu pernah.
Baca di berita kasus ini cukup besar.
Al masih belum jelas.
Saya masih terus berharap bahwa.
Ataupun dalam keadaan masih hidup itu ada.
Saya sangat turut prihatin.
Dan saya berharap.
Tidak pernah berhenti ya, Ibu ya.
Dan sebagai ibu.
Kita ya terus berdoa.
Untuk anak anak kita ya, Bu.
Terutama Ibu Rosa.
Saya punya menantu.
Sangat mencintai saya.
Dan sudah saya anggap sebagai.
Anak sendiri dan kami.
Akan terus berusaha.
Basarnas sudah menghentikan pencarian.
Tapi kami akan terus mengerahkan.
Kekuatan untuk mencari.
Anak saya berada.
Sampai semuanya benar-benar jelas.
Maaf kalau saya bercerita mengenai ini semua.
Saya selama ini.
Menyimpan semuanya sendiri, Bu Wanda.
Saya tidak tahu gimana bercerita.
Saya hanya cerita sharing kepada.
Dokter psikiatri saya.
Ibu Rosa, saya justru.
Ibu jadi sedih.
Karena ibu harus bercerita seperti ini kepada saya.
Karena sudah dalam pengawasan dokter pribadi saya.
Saya juga secara berkala.
Dan rutin dalam pengobatan.
Dan minum obat secara teratur.
Saya bisa lebih stabil.
Ya, saya juga bangga.
Sama Ibu Rosa.
Ibu Rosa bisa menjalani ini semua.
Karena Ibu Rosa adalah.
Ibu yang kuat menghadapi semuanya, Bu.
Yang dititipkan Tuhan kepada
Ibu, juga terhadap saya.
Kekuatan kita juga untuk bertahan hidup.
Di kehidupan saya.
Setuju kan, Bu?
Dan sampai saat ini.
Ibu tetap ibu yang kuat dan
Ibu yang sabar, Bang.
Yaudah kalau gitu aku.
Aku juga mau ke lapas sekalian.
Mau ngambil stok asi buat Keisha.
Hati-hati di jalan, no.
Om Baik titip Keisha ya.
Kan Om Baik mau ketemu Tante Frozen.
Om.
Dipeluk sama cium ya, Om. Dari aku buat Tante Frozen.
kalau gitu om baik pamit dah
pak ma pamit dah
Dadah dulu, Om baik. Dadah. Silakan. Makasih, Bu.
Untung Nino gak ketemu sama Ricky.
Aku gak sabar aja.
Nantiin kebebasan aku.
Mau.
Ini juga lagi diurusin Pak Amar kan?
Semoga aja Pak Amar.
Bener-bener the winner yang bisa.
Keluarin aku dari sini.
Dan balik lagi sama Keisha.
dan balik lagi sama keisha
Aku nitip bentar Keisha sama.
Soalnya orang tua.
Aku mendadak tiba-tiba.
Ada urusan. Gak apa-apa ya.
Tadinya sih aku juga mikir begitu.
Takut kenapa napa lagi.
Papa Surya udah sehat.
Tadi juga ada Rena main di rumah kan.
Begitu aku datang.
Lucu aja Rena berinteraksi.
Dengan Keisha udah kayak.
Kakak yang baik.
Eh, malah jadi Reina lagi.
Aku nggak sengaja dengar.
Ada di Basarnas.
Mereka masih nyari tahu soal.
Sekarang Mbak Andin.
Aku mau pompa.
Asi dulu ya buat Keisha.
Tunggu sebentar.
Deh.
Mbak Andin kok lemes gini, Mbak Andin kenapa?
Nanti kalau ada apa-apa.
Panggil Kiki aja ya, Mbak ya.
Kiki ke dapur ya, Mbak.
Kamu selalu kuatin mama ya sayang ya.
Jadi penguat untuk mama ya.
Jalanin ini semua.
Pasti ini ada hubungannya.
Semoga Allah memberikan banyak-banyak.
Kesabaran dan keikhlasan untuk Mbak Andin.
Kiki gak tega liat Mbak Andin.
Berat sekali rasanya melepaskan apa yang gak.
Ingin hamba lepaskan.
Tapi hamba mohon kembali.
Kami masih membutuhkan.
Tadi saya lihatnya Bu Andin yang kecewa banget, Pak.
Saya juga sama seperti itu.
Pasti sulit banget rasanya Bu Andin untuk menerima kenyataan.
Kalau kita nggak bisa mencapai titik hilangnya pesawat itu, Pak.
Itu berarti Bu Andin harus menerima kenyataan.
Kalau ngikutin keinginan.
Saya pengen banget pergi ke sana, Vel.
Yang saya temukan hanya puing-puing aja.
Iya sih, Pak.
Tapi saya benar-benar kasihan lihat Bu Andin.
Hatinya pasti hancur banget.
Dan harapannya juga pasti hilang.
Bu Andin bisa menerima ini semua.
Karena jalan satu-satunya itu adalah.
Ya harus ikhlas.
Kecuali.
kecuali apa pak
kecuali apa pak
Kecuali ada.
kecuali apa pak
Dari Allah.
Saya masih.
kecuali apa apa pak
Itu.

Pak Randy, besok kita.

Kita sama Angga.
ingat kenyntah latek

Ke hutan Sumatera tempat titik menghilangnya pesawat itu, Bu.
Iya, saya tetap mau ke sana.
Tapi bukannya orang Basarnas bilang kalau orang ahli aja susah menjangkau itu, Bu.
Ya itu kan kata orang, saya belum melihat dari mata kepala saya sendiri kan.
Pokoknya saya mau ke sana, saya mau ketemu sama warga-warga di sana.
Saya pengen nanya apa mereka ngeliat ada pesawat lintas.
Saya mau nanya sama siapa pun yang ada di sana.
Saya pengen tahu sendiri dan saya akan cari suami saya.
Baik, Bu, baik.
Mungkin lebih baik kita sewa tenaga profesional ya, Bu.
Untuk mendampingi kita melakukan pencarian di sana.
Yaudah, besok kita ketemu di kantor dan kita omongin.
Iya, Bu Andin masih kekeh mau berangkat ke sana.
Bu Andin masih mau ke titik di mana pesawat itu hilang kontak terakhir.
Ya ampun, ternyata Bu Andin masih mau usaha.
Tapi bagus sih, Pak, kalau didampingi sama tenaga profesional.
Yaudah, tolong ya Vel, kamu cari helikopter atau pesawat kecil dan tenaga-tenaga profesional yang kamu sebut itu ya.
Tapi Bapak yakin mau berangkat?
Insya Allah, Vel.
Kalau gitu nanti biar saya cari tahu informasinya ya, Pak.
Saya kembali ke ruangan saya, Pak.
Ya, makasih ya.
Aku sangat berharap suatu hari nanti kamu bisa membuka hati kamu, Sa, untuk bisa menerima Rena.
Karena Rena juga anak aku.
Ya kamu tahu sendiri lah, ASI itu kan bergantung sama.
Bisa banyak, juga bisa dikit.
Tapi aku harap ini cukup buat kamu nanti ke sini lagi ya.
Makasih banyak ya.
Kamu jaga kesehatan. Aku langsung pulang.
Soalnya waktu berkunjung juga udah mau habis kan.
Tapi belum benar-benar habis dan kamu udah mau buru-buru pulang.
Berharap masih ketemu Reina di rumah papa mama.

Elsa.
Sama gue, Keisha boleh.
saya tadi di avon
Kayak ribet banget deh.
Tapi untuk sementara nggak apa-apa.
Pelan-pelan gue bakalan singkirin tuh orang.
Dan Elsa dan Keisha.
Akan jadi milik gue seutuhnya.
Ketemu lagi kita.
Anda itu udah di blacklist, percuma datang sini.
Akan ketemu dengan Elsa.
Kalau nggak punya penawaran yang bagus.
Sampai akhirnya Elsa nge-blacklist gue lagi.
Kasih tau nggak ya?
Mending lo tanya sama Elsa sendiri.
Apa alasan dia mau ketemu sama gue lagi?
Kayaknya nggak perlu nanya deh.
Nggak penting juga kan?
Gue juga punya penawaran bagus buat lo.
Kenapa lo gak balikan sama mantan istri lo?
Kan pesawatnya Al udah hilang.
Dan dia juga nggak tahu udah di mana.
Anda kalau kebanyakan nawar, jadi pedagang aja.
kita pulang sekarang aja yuk
Nanti keburu sore.
Opa yang anterin aja.
Nanti biar oma di sini jagain Keisha.
Padahal aku masih mau main di sini.
Nanti aja dong.
Buka puasa di sini aja.
Kita buka puasanya sama Om Baik.
sebentar ya sayang
susah susah lang
Ya.
terus youtubersin juga
Sama.
dan mulut dia sama ombak
tapi lebih insip
atau mikir freecom
siapanged tiga puluh peratus
Ntar mama nangis lagi deh. Kalau gitu nggak usah deh cerita sama mama. Karena nggak mau bikin mama sedih.
Aduh, serba salah deh gue. Gue kayak ngajarin Rena kagak jujur. Tapi gimana ya? Daripada Andin.
Marah terus nangis lagi. Aduh, bingung dah gua. Mah, aku justru nggak mau Nino keburu datang terus ngomong.
Sama Rena. Kalau Andin tahu Nino ketemu sama Rena lama, ngambek ntar dia mah. Ya udah kalau gitu kamu cepat.
Aku pulang dulu.
Nginep di rumah.
Jadi pengen deh punya dedek perempuan. Biar lengkap. Ada Dede Askara sama Dede Keisha. Ya udah yuk.
Kita jalan yuk. Coba sini peluk dulu sama Oma. Ayo dulu sama Oma. Aku di bikak dulu. Aduh, ini Rena belum pulang.
Mama udah kangen lagi nih, gimana dong? Assalamualaikum warahmatullahi.
Tetap cari kamu.
Aku akan tetap cari kamu, Mas. Aku cari kamu sampai di mana pun aku cari kamu, Mas.
Aku percaya Mas sama dengan mukjizat, Mas.
Aku percaya masih ada harapan untuk kita untuk bertemu, Mas. Bagaimanapun caranya, Mas.
Aku kangen pelukan kamu, Mas. Aku hanya bisa meluk baju kamu. Tapi aku yakin sebentar lagi, Mas. Aku
Bisa merasakan pelukanmu lagi. Ya, Bu Anda. Jadi memang saya dan Andin masih menaruh harapan.
Tipu daya upaya kita untuk mencari keberadaan di mana pesawat Al itu dan juga Al sendiri. Jadi maksud Ibu, pihaknya Ibu tetap mencari dengan biaya sendiri begitu? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nak. Halo, Ibu Rosa.
Mohon maaf kalau kita baru sempat untuk berdiskusi sekarang.
Saya juga mau mengucapkan terima kasih.
Alasan saya datang ke sini adalah.
Mau mengucapkan rasa terima kasih yang sangat mendalam.
Kepada ibu Anda, Ibu Anda.
Dan juga Anda sendiri yang telah menolong saya.
Dan cucu saya waktu itu.
Mengantarkan saya pulang juga.
Tadi saya sempat mendengar percakapan Ibu Rosa dengan ibu saya.
Masalah pesawat yang jatuh ini.
Apa benar Ibu Andin mencari langsung ke TKP?
Betul, Pak Amar.
Saat ini Andin atas persetujuan saya.
Dan saya juga meng-encourage Andin untuk.
mencari langsung ke tkp